Tertangkapnya Bupati Nganjuk Taufiqurrahman menjadi pukulan telak pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Gubernur pun mengaku tidak bisa mengawasi perilaku kepala daerah yang nakal yang kerap bermain dengan siapa saja.
Karena itu diperlukan pemimpin yang bermoral baik agar korupsi tidak jadi budaya.
Sementara pasca OTT KPK, Partai PDIP secara resmi memecat Bupati Nganjuk.
Taufikur Rahman, Bupati Nganjuk, adalah kepala daerah kelima di Jawa Timur yang ditangkap KPK dalam setahun terakhir.
Melihat fenomena tersebut, Gubernur Jawa Timur Soekarwo menilai jika jumlah yang banyak ini menunjukkan potret kepala daerah yang miskin moral.
Setelah meminta maaf kepada Mendagri atas tertangkapnya Taufikur Rahman.
Soekarwo menegaskan berbagai terobosan dalam sistem anggaran untuk menekan korupsi tidak akan berhasil.
Jika kepala daerah.
Tidak punya integritas.
Meres, injek kaki, itu kan tidak bisa dimekanikan di dalam diatur.
Itu moral dan integritas.
Nah, di situ kita tidak bisa masuk terhadap itu selain formalitas tanda tangan fakta integritas.
Sementara buntut dari operasi tangkap tangan Bupati Nganjuk.
DPD PDIP Jawa Timur langsung berkonsultasi dengan Dewan Pimpinan Pusat PDIP di Jakarta.
Hasilnya, PDIP secara resmi mencabut status keanggotaan Taufikur Rahman sebagai kader partai.
Pemecatan ini menjadi konsekuensi di partai berlambang banteng itu jika ada kadernya yang melanggar hukum apalagi terkait kasus korupsi.
Karena memang ada kebijakan di Dewan Pimpinan Pusat Partai, di PDI Perjuangan ada beberapa peristiwa-peristiwa hukum atau kasus-kasus hukum.
Yang begitu dia terkena kasus hukum itu, maka kemudian status keanggotaannya di partai ini langsung dicabut.
Taufiqurrahman menjabat sebagai Bupati Nganjuk selama dua periode terakhir sejak tahun 2008 hingga 2018. Pada tahun 2016 ia pernah ditetapkan tersangka oleh KPK.
Saat itu Taufikur Rahman terlepas dari jeratan tersangka KPK setelah memenangkan pra-peradilan.
Namun kasus itu membuat jabatannya sebagai ketua cabang PDIP Nganjuk dicabut.